Nah, ini Wulan Guritno bersama beberapa artis lain baru saja membuka sebuah kafe di Bandung.
Hal ini menambah daftar artis yang terjun dalam bisnis kopi.
Namun seperti apa sebetulnya bisnis kopi yang dijalankan oleh para artis?
Ini dia informasinya untuk Anda.
Sebuah kafe di kawasan Jalan Riau di Kota Bandung dibuka pada Jumat sore.
Wulan Guritno bersama beberapa saudaranya yang lain.
Yang di antaranya juga berprofesi sebagai artis seperti Ario Bayu dan Tara Budiman merupakan pemilik kafe itu.
Dirintis sejak 4 tahun lalu, mulai dari memilih biji kopi hingga belajar untuk menjadi barista.
Merupakan beberapa tahapan yang mereka kerjakan.
Walaupun begitu, ide awal menjalankan bisnis kopi ini bagi Wulan adalah karena kesukaannya pada kopi.
Namanya, sebenarnya idenya awalnya tuh dari adik-adikku, Danar, Bayu, Gadis gitu.
Apa namanya? Sebenarnya kopi bukan area yang aku pahami.
Tapi aku konsumen kopi gitu, memang aku sangat suka kopi.
Namun apakah karena sebuah kafe itu dimiliki oleh artis, maka orang-orang akan otomatis menjadi pelanggan di kafe itu?
Ternyata bagi sebagian konsumen, kualitas hidangan tetap menjadi alasan utama.
Kualitasnya juga oke, dari kopinya oke, dari makanannya juga oke banget.
Salah satu penarik juga agar biar pengunjung tambah banyak datang mungkin.
Tapi pasti nomor satunya karena makanan sama minumannya oke banget.
Chicco Jerikho merupakan artis yang juga memiliki bisnis kopi sejak 2015 lalu.
Setelah dibuka di Jakarta dan Yogyakarta, Chico berencana akan membuka dua kafe baru di Semarang dan Makassar.
Baginya, nama besar seorang artis bukanlah jaminan keberhasilan bisnis kopi.
Banyak yang buka, banyak yang tutup. Gimana caranya sustain adalah ya kita harus punya apa ya namanya ya,
Signature sendiri gitu dan jelas gitu maksudnya mau diarahin ke mana gitu. Artis lainnya yang juga diketahui terjun ke bisnis kopi dan memiliki sebuah kafe di antaranya adalah aktor Nino Fernandez di Jakarta dan penyanyi Raisa di Bali.
William Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.